Ya, tampak di layar Anda suasana di Rumah Sakit Medika Permata Hijau, Jakarta Barat, tempat
Di mana Ketua DPR Republik Indonesia Setya Novanto dirawat. Menurut informasi yang kami terima, ada
Kemungkinan Setya Novanto akan dipindahkan, namun kami belum mengetahui akan dipindahkan ke mana.
Dan tampak rekan-rekan dari media berkumpul di pintu masuk dari lobi Rumah Sakit Medika.
Permata Hijau menantikan apa yang akan terjadi kemudian.
Yaitu Setya Novanto. Ditahan terus nih, serius. Nyiksa ini sih. Teman-teman, maaf, maaf, bisa dikasih jalan sedikit ya. Mundur aja, mundur aja. Pak, diatur, Pak. Maaf ya, Pak ya. Kita masuknya lewat sini. Siap-siap ya. Ya, menurut tim dokter,
Setya Novanto akan dibawa.
Ke rumah sakit pemerintah tertinggi.
Alat di rumah sakit rujukan lebih memadai.
Saat ini sudah ada pengamanan dari Polsek Kebonjeruk.
Di Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Kita menantikan Setya Novanto yang akan dipindahkan dari Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
akan saya kembalikan ke badan bersangkutan ini dipegang tangan dia ya ini tangannya ya oke terus
Antara KPK dengan keluarga dan dengan saya. Karena tadi tiba-tiba setelah sudah ada perundingan kesepakatan bahwa Pak Setya Novanto dipindahkan ke namanya Kencana karena masalah medis dan sudah dikoordinasi sama
Ditahan. Dan sekarang adalah wewenang daripada KPK.
mungkin mungkin ya saya nggak tahu ya delapan sampai sepuluh orang lebih
kalau gitu komunikasi kpk dengan pak setop selama dirawat di sini apa ya pak
Tanganin. Dan supaya tahu, saya sudah langsung lapor sama Pak Dokter Bima, Pak, ini kok ada kata-kata demikian. Dia
Bilang prosesnya tetap sesuai dengan prosedur rujuk daripada Undang-Undang Kesehatan. Dari dokter merekomendasikan ke dokter lain di rumah.
Lain. Jadi statusnya tadi saya sudah tegaskan, KPK mau mengaku dalam
dokter kpk itu namanya kalau nggak salah pak yanto atau siapa kalau nggak salah saya nggak tahu

Kalian itu sudah bisa tahu apa yang terjadi. Saya hanya bisa memberitahukan apa yang terjadi sebenarnya. Berarti Pak, pihak KPK nggak mengawasi Pak SN, Pak, di dalam ruangan, Pak? Saya pasti tidak mungkin diizinkan oleh KPK untuk melakukan.
Namanya penjaga di dalam ruangan itu tidak dimungkinkan. Ya, ini ya saya kasih lihat ya. Nah, ini ya saya kasih lihat. Nah, ini ketika yang bersangkutan untuk membacakan kata Pak, udah tahan dulu, Pak, tahan dulu, Pak, tahan, Pak. Hanya menunjukkan surat. Ya, di mana suratnya kita tidak ada yang mau baca.
Yang menandatangani ya. Oke, cukup jelas. Hei, kamera. Ini ada suratnya ya. Suratnya. Ini suratnya. Saya tidak tahu suratnya apa. Dia mengaku adalah surat.
kalau mau dengerin saya kamu jangan jangan potong kata kata saya
Dokter Bima telah melakukan pengecekan langsung apa betul beliau sakit apa tidak. Dan dok, kalau kau gitu kamu tanya sama Pak Yudin dong. Pak Yudin itu siapa juga saya nggak tahu. Kamu tanya saya, ya. Yang ngomongnya sendiri saya nggak tahu.
Jadi menurut Dokter Bima ngomong di depannya manajemen rumah sakit.
Bahwa sudah bersama-sama dengan dokter KPK untuk memeriksa kondisinya.
Dan beliau mengerti apa sebenarnya yang beliau derita.
Karena atas izin daripada dokter yang merawatnya.
Dokter KPK sudah membaca.
Namanya medis recordnya.
Rekaman medisnya sudah dibaca semuanya.
Namun tiba-tiba ketika kita sudah ada deal karena Dr. Bima manajemen bilang mohon maaf.
Mesin MRI-nya sini rusak.
Mau nggak mau dipindahkan ke rumah sakit yang mempunyai mesin MRI.
Ada dua opsi.
Satu adalah Rumah Sakit Medika yang di Bintaro atau Rumah Sakit RSCM.
Dia bilang RSCM itu ada kelas A.
Kalau Bintaro.
Dengan ini sister company-nya di sini.
Tapi dari sana selesai kembali ke sini lagi.
Terus saya tanya sama ibu, lebih baik mana?
Udahlah RSCM aja nggak dua kali.
Oke, kita bentukkan RJM.
Kemudian langsung Pak Bimanesh mengirim namanya rekam medis ke rumah sakit sana.
Antara dokter-dokter spesialis.
Telepon, telepon, teleponan, kemudian disepakatin.
Disiapin rumah kamar di RSCM.
Segera akan ditindaklanjutin.
Selanjutnya tanggung jawabnya akan beralih ke rumah sakit RSCM.
Dokternya siapa pun saya belum tahu.
Oke, sudah cukup jelas.
Pak, terkait suratnya, Pak.
Habis ini apa Pak tindakannya, Pak?
Saya rasa begini.
Surat itu kan saya tidak dikasih dan saya juga nggak baca.
Cuma menurut keterangan dia ada tanda tangannya.
Dua lembar ya tadi dilihatin itu ya.
Saya bilang mohon supaya diikutin hukum yang berlaku di Indonesia.
Apakah dalam hal ini penyidik masih mengakui satu-satunya hukum acara pidana di Indonesia adalah
Nah kalau iya, tunjukkan di KUHAP itu pasal berapa.
Penyidik itu bisa langsung nahan orang tanpa diperiksa.
Jadi situ kalau ditangkap, itu cek langsung tahan.
Nggak mau tahu kamu itu siapa.
Ditanya namanya juga enggak.
Apa juga enggak.
Luar biasa ya.
Kita acungin jempol.
Oke, terima kasih.
Ya, dalam hal ini kan dokter sudah mengatakan harus melakukan MRI.
Mendapatkan kepastian apa kira-kira cederanya begitu.
Tadi belum ketahuan.
Saya belum tahu karena MRI.

kalian kalau diperiksa siapa pun
Sampai saat ini KPK belum.
Wewenang memeriksa Ya, malah bisa. Orang kalau sakit, sekarang gini, kalian kalau diperiksa sama penyidik siapa pun, biasanya pertama ditanya, apakah
Dalam keadaan sehat dan bersedia diperiksa, betul kan? Nah, kalau ada katakan saya nggak sehat.
Mobil ambulans sudah meninggalkan Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Dan memang tidak terlihat jelas saat Setia Novanto masuk ke dalam mobil ambulans.
Menurut tim dokter, Setya Novanto akan dibawa ke rumah sakit pemerintah tertinggi.
Alasannya alat di rumah sakit rujukan lebih memadai.
Dan saat ini sudah ada pengamanan dari Polsek Kebonjeruk di Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Pengacara Setya Novanto, Fredrich Yunadi,
Baru saja menyatakan bahwa Setya Novanto dipindahkan ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Dan pemindahan ini atas rekomendasi dari tim dokter Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Serta atas persetujuan keluarga.
Pemindahan ini dikarenakan keterbatasan alat di Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Tim KPK mengikuti proses pemindahan Setnov ke RSCM.
Dan kami koreksi informasi sebelumnya.
Ternyata ada 4 mobil KPK yang mengawal perjalanan ke RSCM.
Fredrich Yunadi juga menyebutkan jika dokter KPK sudah berkomunikasi.
Dengan dokter Rumah Sakit Medika Permata Hijau,
Dan bersama-sama memeriksa kondisi kesehatan Setia Novanto.